hari ini sejumlah sekolah di indonesia mulai melaksanakan hari pertama sekolah tahun jalan baru dua ribu dua puluh dua dua ribu dua puluh tiga
Salah satunya SMP Negeri 43 Jakarta Selatan yang kedatangan sekitar 200 murid baru kelas 7.
Di Jakarta terdapat lebih dari 2.000 SD, 350 SMP, 115 SMA, dan 70 SMK negeri.
Yang akan menyambut kembali murid-murid sekolah untuk pendidikan tatap muka.
Seperti di SMP Negeri 43 yang kedatangan 216 murid baru kelas 7.
Sebelum mulai belajar, murid baru akan menjalani masa pengenalan lingkungan sekolah.
Selama 3 hari mulai tanggal 11 hingga 13 Juli mendatang.
Sementara itu sejumlah provinsi seperti Banten, Jawa Barat, dan Jawa Timur.
Baru akan menggelar hari pertama sekolah pada Senin tanggal 18 Juli mendatang.